Selain mengubah pasal tentang jumlah kursi pimpinan DPR, MPR, dan DPD.
Ternyata anggota dewan merevisi sejumlah pasal lain.
Yang dinilai cenderung anti kritik dalam Undang-Undang MD 3.
Apakah dengan sahnya revisi Undang-Undang MD 3?
Anggota dewan menjadi kebal hukum.
Untuk membahasnya malam hari ini,
Saya sudah bersama dengan Bivitri Susanti.
Akademisi di Sekolah Tinggi Hukum Indonesia Jentera.
Selamat malam, Mbak Bivitri, terima kasih.
Sudah hadir. Kemudian ada Masinton Pasaribu.
Yang merupakan anggota Komisi 3 DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan.
Selamat malam, Bang Masinton.
Dan kemudian ada Ray Rangkuti.
Yang merupakan Direktur Eksekutif Lingkar Madani atau LIMA.
Bang Rey, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Kita kembali simak pernyataan dari Wakil Ketua KPK.
Laude M. Syarif berikut ini.
Menurut saya, Undang-Undang MD3 itu bertentangan dengan putusan MK sebelumnya.
Kalau sudah yang pernah dibatalkan dianggap bertentangan dengan konstitusi.
Dan dibuat lagi, ya secara otomatis.
Itu kita menganggapnya itu bertentangan dengan konstitusi dong.
Tapi kan ini sudah disepakati.
Oleh karena itu tugas masyarakat lah untuk kalau mau mereview kembali.
Pertama saya bandingkan, itu melanggar dengan prinsip umum hukum.
Itu seluruh dunia itu tidak boleh ada keistimewaan.
Saya Pak Agus Bu Basaria, kalau tidak perlu izin sama siapa.
Kita kalau mau dipanggil ke polisi.
Presiden pun tidak membentengi dirinya dengan imunitas.
Seperti itu, makanya saya juga kaget.
Artinya nanti kalau KPK ingin memanggil ataupun meminta keterangan kepada anggota dewan.
tidak akan meminta pertimbangan dari mpp
Kita sudah jelas dalam Undang-Undang KPK.
Undang-undang KPK itu tidak perlu izin untuk itu.
Dan itu sudah kita lakukan berkali-kali seperti itu. Sudah ada.
Kita ingin dengar respon sekali lagi dari Bang Masinton.
Silakan Bang Mas pernyataan dari Wakil Ketua KPK.
Itu bertentangan melanggar asas atau prinsip hukum equality before the law, kesetaraan hukum.
Ya, tadi sudah kami, kebetulan tadi kami siang tadi. Juga di situ.
Rapat bersama Komisi 3 dengan KPK.
Dan juga tadi kami tanyakan supaya tidak mudah mengobrol kata-kata ke publik.
Sebelum tahu jelas, sebelum baca jelas.
Iya, nah beliau memang belum baca jelas.
Ternyata mengaku begitu?
Ya, jadi di dalam revisi ini.
Berkait dengan tindak pidana khusus tidak perlu izin.
Dan di dalam penjelasan pasal 245 ini juga.
Yang disebut dengan tindak pidana khusus itu ada terorisme, narkotika, korupsi.
Terus kejahatan kemanusiaan.
Nah, itu nggak berlaku izin itu.
Jadi kalau disebut ini untuk membuat DPR kebal hukum, tidak.
Nah, pertama kan begini.
Apa pun di negara mana pun.
Parlemen itu adalah elected office gitu ya, yang dipilih.
Dan dia melakukan fungsi pengawasan.
Pengawasan tertinggi itu kan yang dilakukan oleh parlemen atau DPR.
Nah, maka kalau dia harus diberikan.
Dalam fungsi melakukan pengawasan itu.
Dia harus diberikan ini kekebalan.
Ya, imunitas itu.
Tapi imunitas itu tidak berlaku absolut terhadap kasus.
Kasus yang berkaitan dengan tindak pidana khusus gitu ya.
Nah, ini dalam fungsi melakukan pengawasan.
Jadi imunitas itu terkait dengan pekerjaannya sebagai anggota dewan.
Ya, melaksanakan tugas dan fungsi supaya.
Supaya tidak mudah ya DPR itu dalam melakukan fungsi fungsi pengawasannya.
Tidak mudah dipermasalahkan.
Tapi kalau melakukan tindakan misalnya di luar pekerjaannya.
Melakukan pencurian kalau untuk tindak pidana umum.
Ataupun korupsi dalam tindak pidana khusus.
Tetap bisa diperiksa.
Tetap bisa, tidak ada imunitas soal itu kan ya?
Tidak ada imunitas terhadap tindak pidana khusus itu.
Yang kategori tindak pidana khusus itu.
Nah, jadi umpama dalam konteks apa dia tertangkap tangan.
Ya, tidak perlu izin kalau itu.
Kalau tidak tertangkap tangan hasil pengembangan kasus juga bisa kan?
Pengembangan kasus juga bisa dipanggil.
Karena kan dalam konteks penanganan kasus korupsi itu kan yang berlaku kan undang undang tindak pidana korupsi.
Itu pengecualian adalah spesialis itu.
Nah, maka sebenarnya adalah.
Revisi dari Undang-Undang MD 3 ini.
Tidak membuat DPR itu lantas menjadi kebal atau apa ya.
Ini cuma menjaga fungsi-fungsi DPR dalam melaksanakan tugas dan kewenangan.
Tetapi di Undang Undang MD 3 yang lama.
Bukankah memang untuk memeriksa anggota DPR dalam konteks tindak pidana umum ya?
Dalam konteks tindak pidana umum.
Bukan tindak pidana khusus seperti korupsi, terorisme, dan narkotika.
Bukankah itu sebenarnya sudah ada?
Ya, malah itu.
Revisinya apa? Yang direvisi apa kemudian?
Malah itu begini.
Putusan MK ya malah memperkuat pemeriksaan DPR itu.
Anggota DPR harusnya tadi melalui MKD.
Dia langsung presiden.
Tetap dengan izin presiden.
MKD memberikan pertimbangan.
Sehingga proses etiknya itu berjalan dalam internal DPR itu.
Perbedaannya hanya di soal keterangan dari MKD.
Jadi tetap melalui proses MKD.
Pertimbangan MKD berarti ada proses tersendiri lagi begitu ya?
Yang sebelumnya dibatalkan MK kan?
Ini kan proses etik.
Etik. Tetap nanti izinnya adalah.
Itu bersamaan atau apa namanya waktunya bisa harus menunggu MKD dulu?
Ya, nanti kan pertimbangan itu dari MKD.
Mkd akan mempertimbangkan.
Dan kemudian menyampaikan kepada presiden untuk teknisnya.
Dari soal pasal 245 ini terlebih dahulu.
Bagaimana Anda melihat ketika ada izin presiden?
Yang direvisi adalah dengan proses pertimbangan dari MKD dulu.
Kalau sebelumnya kan bisa langsung dari izin presiden.
Undang undang yang lama itu yang seperti ini.
Yang menyatakan bahwa anggota DPR itu.
Kalau diperiksa untuk tindakan.
Satu tindakan pidana umum.
Atau pidana khusus.
Saat itu kan belum ada pidana umum pidana khususnya.
Pokoknya semua pidana ya.
Mereka harus terlebih dahulu mendapat izin dari presiden.
Itu semangat memeriksa pejabat negara.
Yang masih dipelihara.
Hatta menurut saya sampai tahun 2005 ya.
Jadi 2005 masih ada semangat itu, cara pandang itu.
Karena cara pandangnya pejabat tidak boleh salah.
Kalau salah, ya harus dia pasal kedua.
Pasal kedua mengatakan lihat pasal pertama, kira kira gitu.
tidak pernah salah intinya
Pejabat nggak boleh salah, kan kira-kira gitu intinya tuh.
Jadi kalau salah lihat pasal pertama lagi.
Partai lain nggak ada salahnya.
Itu semangatnya tuh.
Sampai kemudian ada putusan MK yang mengatakan.
Oh, tidak bisa.
Bahwa semua orang memang termasuk di dalamnya itu kan yang poin.
Yang seiring dengan itu adalah poin.
Tidak ada lagi yang namanya presiden.
Yang merasa terhina oleh jabatannya karena dikritik oleh publik.
Itu juga dicabut oleh MK.
Dengan semangat demokrasi.
Nah, itu dihilangkan tuh.
Maka birokrasi soal penyelidikan terhadap anggota.
Siapa pun secara umum pejabat negara.
Termasuk di dalamnya adalah anggota DPR ya.
Tidak harus mendapat persetujuan lagi oleh presiden.
Kalau mereka melakukan tindak pidana.
Baik umum maupun yang bersifat khusus, kira kira gitu.
Jadi sebenarnya kosong, sudah nggak ada itu lagi?
Ini dikembalikan lagi.
Nah, ini dikembalikan lagi, bahkan mungkin menurut saya lebih berat.
Lebih berat itu karena dua prosedur.
Pertama ke MKD dulu.
Nah, MKD baru kemudian ke presiden.
Pertanyaannya, buat apa ini semua?
Karena ini tindak pidana umum saja kan.
Tindak pidana khusus langsung.
Kenapa tindak pidana umum harus dibiarkan seperti itu?
Kan itu pertanyaannya.
Nah kan itulah menurut saya, kalau tafsiran saya.
Yang dimaksud oleh Laude itu.
Semestinya baik di tindak pidana umum maupun tindak pidana khusus.
Nggak ada perlakuan, semua warga negara sama.
Kalau berkaitan dengan pelanggaran terhadap hukum.
Jadi bukan Pak Laude bicara soal pemberantasan korupsinya saja.
Memang secara umumnya harus begitu gitu.
Nggak ada karena di anggota DPR.
Harus dimintain izin dulu.
Hak imunitas itu tetap dijamin.
Meskipun begitu, oleh apa?
Kalau selama kegiatan mereka yang akan dikriminalisasi.
Kegiatan yang berhubungan dengan tugas mereka.
sebagai dpr ya
Itulah yang di pasal 244 ya.
jatasnya dua ratus empat puluh empat itu jelas
Kalau itu kita setuju.
Anggota DPR nggak boleh dipanggil, nggak boleh diperiksa.
dalam konteks tugas sebagai parlimen
Karena dalam melaksanakan tugas dan kewenangannya sebagai anggota DPR.
Kalau itu memang harus itulah yang sebetulnya.
Imunitas itu hanya berlaku di wilayah itu.
Tapi kalau dia melaksanakan kejahatan umum.
Ya harus dipidana.
Itu sama seperti mengapa.
Dengan Bung Masinton kita berjuang.
Misalnya mengapa TNI harus masuk ke peradilan umum?
Bukan ke peradilan khusus.
Karena kalau dia melakukan kejahatan.
Tindak pidana umum.
Dia masuk dia ke peradilan umum.
Kira-kira gitu, meskipun sampai sekarang belum ada wujudnya itu.
Tapi perjuangannya ada ke sana.
Tapi kita mau mengatakan Tidak sama. Nafasnya sama.
Semua pelaku kejahatan yang bersifat.
Ya harus diperlakukan sama.
Baik itu yang sifatnya spesial.
Spesial itu kan bukan karena ada degradasi.
Bahwa orang kemudian bisa dibeda bedakan karena.
Spesial itu karena derajat sanksi.
Dan efek dari tindakan.
Tetapi perlakuan harus tetap sama.
Bahkan kepada mereka yang melakukan kejahatan spesial pun.
Mereka juga tidak boleh disangkakan.
Sebelum ada putusan pengadilan terlebih dahulu.
Kan kira-kira gitu.
Proses penegakan hukumnya harus.
Mau yang khusus, mau yang itu sama gitu.
Diselidiki juga sama.
Tidak tiba-tiba diduga langsung jadi tersangka.
Mengapa pelaku kejahatan pidana umum?
Bisa diikat oleh polisi.
Kadang-kadang koruptor nggak diikat oleh kpk.

Kan kira kira gitu tuh.
Kalau dilihat dari deklarasi.
KPK dong mestinya lebih diikat dong ya. Ini.
Kan kira kira gitu.
Ini semua menjelaskan kepada kita pada.
Pada tingkat perlakuan.
Tidak boleh ada yang berbeda.
Maupun kasus itu bersifat umum.
Maupun kasus itu bersifat khusus.
Sanksinya yang sangat berat.
Dan yang kedua.
Tindakan yang dilakukan itu berefek sangat besar terhadap kepentingan publik.
Nah, itulah yang menurut saya dimaksudkan oleh Bung Laude itu.
Dan itu pula yang kemudian dibatalkan oleh MK.
Yang sekarang dimunculkan lagi oleh anggota.

Yang melebihi yang saya sebut sebagai hak imunitas itu.
Nah, kalau kita baca di pasal 245 itu.
Dengan jelas kok dinyatakan di pasal itu.
Bahwa anggota DPR.
Harus terlebih dahulu mendapat.
Kalau mau diperiksa oleh aparat penegak hukum.
Harus terlebih dahulu mendapat pertimbangan dari MKD.
Untuk disetujui oleh presiden.
Untuk disetujui oleh presiden.
Atas tindakan pidana umum.
Yang tidak berhubungan dengan tugas dan kewenangan mereka.
Prosesnya juga menjadi lambat.
Pasal 245 itu begitu.

Anggota DPR ketahuan misalnya ya.
Ini misalnya ya Bung Masinton.
Mencuri, ketahuan berbohong.
Melakukan pencemaran nama baik ya.
Tidak boleh langsung diperiksa oleh polisi.
harus menunggu pertimbangan dari mkd dulu
pertimbangan dari MKD dulu.
Dan kalaupun MKD sudah setuju.
Harus mendapat persetujuan dari presiden dulu.
Nah, itulah yang disebutkan oleh Laude.
Itu di mana persamaan hukum?
Tapi saya ingin lihat kajian dari Mbak Bivitri dulu.
Jadi mesti dijernihkan dulu.
soal dua ratus empat puluh lima dulu mbak ya
Betul, mesti dijernihkan dulu.
Bahwa yang namanya hak imunitas itu hanya berlaku untuk kegiatan-kegiatan yang dilakukan sebagai anggota DPR.
Nah, di pasal 245 ini sangat jelas berbunyi.
Tindak pidana yang tidak sehubungan dengan pelaksanaan tugas.
sebagaimana dimaksud dalam pasal dua ratus dua puluh empat
Jadi ini saja sudah keluar dari konsep hak imunitas.
Nah, kemudian yang kedua yang ingin saya soroti.

Memang hak imunitas ini di banyak tempat.
Seringkali juga dikenal dengan nama parliamentary privileges gitu ya.
Tapi sekali lagi konteksnya adalah supaya ketika anggota DPR ngomong misalnya.
Itu tidak ada yang bisa Menghalangi.
Jadi saya kebetulan jadi saksi ahli waktu di Mahkamah Konstitusi 2014 itu ya.
Soal yang sama.
Jadi ada beberapa data yang sudah saya tampilkan.
Bahwa di banyak negara yang dimaksud dengan parliamentary privileges ataupun hak imunitas itu.
Hanya dalam konteks perdata.
Dan kemudian tujuannya adalah lebih kepada supaya mereka bebas.
Dan kemudian kedua, kalau mereka ditahan dan seterusnya.
Mereka tidak menghalangi kerja mereka sebagai wakil rakyat.
Konteksnya sebenarnya itu.
Nah, yang di sini menurut saya sudah sangat di luar konteks.
Karena sekali lagi di luar tugas mereka.
Jadi memang beda.
Akhirnya wajar Pak Laude tadi mempertanyakan seperti disinggung Bung Rey.
Dan juga waktu itu di Mahkamah Konstitusi.
Dan apa namanya, mereka memutuskan begitu.
Dan pandangan saya juga waktu itu sama.
Bahwa ini memang melanggar persamaan di muka hukum itu.
Kesetaraan di muka hukum.
Karena seharusnya tidak ada yang diistimewakan dalam proses hukum.
Kalau misalnya dikatakan, oh nggak ada efeknya kok.
Karena paling tidak satu, dia akan memperpanjang proses.
Kemudian yang kedua.
Juga apa namanya presiden itu mau tidak mau juga akan terpengaruh oleh pertimbangan dari DPR.
Kan bayangkan, kita jangan hanya bayangkan korupsi dan lain sebagainya.
Tapi itu tadi penipuan atau mungkin pelecehan seksual dan lain sebagainya.
yang diatur di dalam hak
Yang juga pernah muncul begitu ya. Betul.
Dan ada unsur gini.
Itu artinya kan sebetulnya memperpanjang derita korban.
Orang yang kemalingan.
Orang yang dicemarkan nama baiknya.
Tidak mendapat proses hukum yang cepat.
Itu salah satu sisi kerugian dampak dari kalau.
Itu salah satu menunjukkan tidak adanya perlakuan yang sama di warga negara.
Kalau si A kalau kena pasal itu cepat kok diproses polisi.
Kalau DPR kok harus pakai ini pakai itu.
Padahal tindak pidananya sama.
Dan itu di luar kewenangan.
Dan di luar tugas mereka. Ya, di luar.
Di luar maksud tuntas.
Bagaimana jawabannya Bang Masinton setelah jeda ya?
Kita tunda terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Baik, kita masih
Sedang berlangsung pengundian nomor urut untuk para pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur Jawa Barat.
Rupanya pengundian sudah dilakukan dan masing-masing pasangan calon saat ini sudah memegang.
Nomor urut untuk bertarung dalam pilkada serentak pada bulan Juni 2018 ini. Sesuai dengan harapan. Coba ditanya. Coba. Silahkan. Kang, nomornya sudah sesuai, Kang? Sangat sesuai. Sangat sesuai. Yang kita lihat di layar tadi adalah pasangan yang diusung oleh PDI Perjuangan, TB Hasanuddin dan Anton Charliyan. Sementara yang ini adalah
Kamil dan UU Ruzhanul Ulum mendapatkan nomor urut 2. Kami mendapatkan nomor 4. Saya dengan Kang Aher. 2018 menang. Kemudian ada pasangan Deddy Mizwar Dan Deddy Mulyadi Mendapatkan nomor urut Nomor hoki semua.
4. Sementara pasangan Sudrajat Ahmad Syaikhu mendapatkan nomor urut 3.
Jadi sekarang tugasnya adalah.
Di bagian tim sukses dan tim kreatif.
Bagaimana mengolah angka 1, 2, 3, dan 4.
Menjadi pesan-pesan yang ingin dikomunikasikan.
dan ingin di komunikasi
Betul sekali untuk para pasangan calon gubernur.
Dan calon wakil gubernur boleh maju ke depan. Nomor
Diperlihatkan lagi karena ini.
Saatnya untuk media mengabadikan momen ini.
Boleh diabadikan oleh rekan-rekan media, keluarga, para pendukung.
Sekali lagi suaranya mana untuk para pendukung Cagup dan Cawagup Jabar 2016?
Oh baik, pasangan dari Ridwan Kamil tadi, kami koreksi, mendapatkan nomor urut 1 ya. Semuanya tampak senyum dan sudah mulai mengeluarkan kode-kode jari. Luar biasa, seru sekali hari ini.
Sementara pasangan TB Hasanuddin dan Anton Charliyan tadi mendapatkan nomor urut 2.
Sementara pasangan Sudrajat Saiku mendapatkan nomor urut 3 dan Deddy Mizwar Dedi Mulyadi mendapatkan nomor urut 4.
Nah, permintaan teman-teman media begitu kan? Baik.
Boleh, mangga, silakan.
Diakomodir sama MC, tenang aja.
Seneng lihat mukanya.
Senang semuanya berbahagia. Ya.
Happy semua dengan nomor urutnya. 1,
Para pendukungnya juga happy.
Para pendukungnya juga senang sekali.
Itulah Pilkada Jabar.
Kayak begini. Pilgub Jabar tuh harus seperti ini.
Orang Jabar mah ramah-ramah, Kang Ronal.
Selanjutnya, apa kita mau masih mendengarkan ini?
Para pendukung dari penonton atau boleh berla.
Udah kita lanjut saja ya.
Berikutnya kami mohon kepada Bapak Yayat Hidayat selaku Ketua KPU Provinsi Jawa Barat.
Beserta para anggotanya dan didampingi oleh Bawaslu Jawa Barat untuk naik ke atas panggung dan mengesahkan nomor urut dari masing-masing paslon serta menutup rapat pleno pengundian nomor urut. Ya, sudah kita saksikan bersama bagaimana jalannya pengundian nomor urut untuk para pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat. Ada 4 pasangan calon yang akan bertarung dalam
Dimulai nanti pada bulan Februari ini. Dan.
Selanjutnya nanti kita kembali.
Ke topik soal pasal-pasal.
Kontroversial Undang-Undang MD 3.
Sebelum kita break tadi, kita sampai pada.
Pernyataan atau kritik.
45 tentang yang bisa.
Memeriksa anggota DPR.
Harus dengan pertimbangan.
MKD dan juga izin presiden.
Itulah yang dikritik, kesetaraan.
Di mata hukumnya.
Bukan hanya soal pidana khusus.
Ya, jadi sama umpama begini.
Kan gitu ya.
Kan dia tidak serta merta langsung ke.
Dibawa ke peradilan umum.
Analoginya presiden ini.
Melalui mekanisme MK.
Pendapat di parlemen apa segala macam.
Sampai ke MK, bisa di-impeach.
Nah, jadi prosesnya tidak serta merta.
Lantas ke peradilan umum.
Nah, ini kan kita mau.
DPR ini setara dengan presiden.
Dia jabatan yang dipilih.
Dipilih oleh rakyat.
Nah, dalam konteks peradilan etik itu.
Tidak semua harus.
Etik ini kan dibentuk.
MKD itu dibentukkan menjaga keluhuran.
Dewan Perwakilan Rakyat itu.
Dan juga institusinya.
Setiap permasalahan yang apa?
Yang berkaitan dengan.
Anggota DPR apa segala macam.
Itu dilaporkan melalui MKD.
Nah, itu diproses secara etik di sana.
Kalau memang dia layak.
Diberhentikan ya memang diberhentikan dari sana.
Dibawa ke ranah.
Nah, ini proses peradilan ini.
Jenjangnya tidak harus berlapis-lapis.
Jadi memang kalau tidak setara.
Di mata hukum itu memang membenarkan.
Seperti itu. Prosesnya tidak sama.
Di mata hukum itu memang akhirnya.
Diakui seperti itu dalam konteks yang pidana umum tadi.
Dalam konteks jabatan tadi.
Karena yang tadi Bang Masinton sebutkan itu.
Untuk pemakzulan presiden untuk
Berbeda, tidak bisa dianalogikan sedemikian rupa.
Karena yang satu lagi memang untuk.
Proses politik untuk menjatuhkan presiden.
Makanya harus lewat Bukan pidana.
Kalau ini kan tindak pidana yang dilakukan oleh.
Seseorang. Sebentar, kalau.
Presidennya dianggap kan.
Melakukan perbuatan tercela.
Publik juga jangan termislead nih.
Iya. Jadi kalau.
Presiden melakukan perbuatan tercela.
Kan bisa di-impeach.
Di impeach ya.
Kalau soal impeachnya ya.
Nah, di situlah prosesnya gitu loh.
Dia bisa diberhentikan, dipecat.
Dari sana. Nah, kalau.
Presiden dia mekanisme melalui.
Mahkamah Konstitusi. Ya, kalau impeachment begitu kan ya.
Iya, kalau presiden melakukan.
Perbuatan tercela, Pak.
Entah itu pidana umum maupun pidana khusus, Pak.
Kan jelas itu dalam undang-undang dasar itu.
Dia bisa di-impeach. Mekanismenya itu.
Melalui proses, bukan proses peradilan.
Umum, Mbak. Tetapi melalui.
Proses peradilan sampai ke Mahkamah Konstitusi.
Enggak, artinya kalau ya.
Enggak. Saya masih nggak setuju dengan analoginya. Enggak. Nggak pas soalnya. Ya sama.
Sama ini perbuatan.
Tercela itu kan kalau dia melakukan perbuatan pidana.
Umpama atau melakukan.
Perbuatan yang tidak pantas lagi, tidak etis.
Tidak dibawa ke peradilan umum.
Tidak dibawa ke peradilan umum.
Presiden sebagai jabatan.
Tapi yang tadi disinggung Bang Rey soal dampak.
Kepada korban misalnya.
Misalnya ada anggota dewan yang melakukan penipuan.
Mereka yang ditipu ini harus menunggu.
Proses MKD, harus menunggu.
Polisi tidak bisa berjalan.
Dia akan segera diproses di sana.
Diputuskan di sana.
Jaminannya apa bisa mempercepat? Dan kalau memang ya.
Kalau memang secara etik.
Dia tidak pantas lagi sebagai anggota.
Dari anggota dewan. Jadi tidak perlu izin presiden lagi.
Lantas bisa dibawa ke peradilan umum.
Di peradilan umum masih bisa banding, Pak.
Kalau di sini tidak ada lagi proses banding.
Nah, jadi sebenarnya adalah.
Ini dalam rangka.
Jadi semangatnya apa untuk ada pasal ini sebenarnya?
Karena argumen bahwa.
Pejabat yang dipilih begitu.
Di samping dia ada apa?
Atau peradilan khusus yang bisa dikenakan ke.
Juga ada proses awal.
di peradilan umum
Peradilan etik yang disebut dengan.
Mahkamah Kehormatan Dewan itu.
Nah, jadi proses ini sebenarnya.
Jauh lebih cepat dibandingkan dengan.
Proses peradilan umum yang itu bisa.
anda setuju pak bapak fitri
Banding apa segala macam.
Bahwa proses MKD ini justru mempercepat nanti.
Menurut saya tidak akan mempercepat.
Satu aja nih sebagai contoh.
Tanggal 15 Februari sampai 5 Maret.
Misalnya terjadi sebuah pelecehan seksual.
Atau penipuan lah yang terjadi di antara tanggal itu.
Apa mau MKD kumpul?
Sepanjang yang kita ketahui ada
Catatannya, ada datanya.
Itu bahkan untuk hal-hal yang terkait dengan
Katakanlah MKD waktu dulu ya.
Kasus-kasus yang lama, Pak Setia Novanto segala macam.
Kalau masa reses ya berhenti.
Nah, itu satu soal.
Apa namanya, apakah akan lebih cepat atau tidak.
Dan kemudian yang kedua.
Kita jangan lupa soal potensi benturan kepentingan.
Yang sangat besar.
apa itu misalnya
Jangan pernah lupa MKD itu anggotanya adalah.
Anggota DPR sendiri.
Ya.
Jadi bukan independen, internal.
Yang terdiri dari perwakilan fraksi-fraksi.
Sekali lagi contohnya.
Pak Setia Novanto dulu.
Di mana MKD-nya tentu saja ini ketua DPR.
Apakah berani misalnya MKD memproses proses itu?
Nah, hal-hal seperti ini juga saya kira harus jadi pertimbangan.
Sehingga kalau dikatakan ini akan mempercepat.
Akan justru lebih baik.
Saya kira sama sekali tidak.
Karena itu tadi sebenarnya.
Hak imunitas itu ada konteksnya.
Konteksnya bukan.
Menurut Anda setuju tidak itu?
Karena pasal ini menjadi ada.

Itu adalah elected official tadi.
Ketika konteksnya adalah hukum pidana.
Tetap harus kena.
Nah, di situlah intinya soal persamaan di muka hukum.
Tadi analoginya adalah presiden.
Menurut saya itu berbeda.
Impeachment itu memang suatu pengaturan tersendiri.
Karena itu lembaga yang akan dijatuhkan secara politik.
Beda dengan suatu tindak pidana yang dilakukan.
Oleh orang per orang anggota DPR.
Nah, di sini kita mesti hati-hati melihat.
Jangan langsung dianalogikan.
Artinya begini, ketika presiden dituduh.
Melakukan perbuatan tercela.
Peradilan mana yang memproses dia?
Kan tetap ini, Pak.
Didahului dengan ada proses di DPR.
Dan juga di Mahkamah Konstitusi, Pak.
Ini Anda menyamakan memang DPR dengan presiden.
Memang sama begitu menurut Anda ya?
Lembaganya ya harus disamakan. Ini kan anggota.
Tadi.
Secara kelembagaan DPR dan presiden.
presiden juga kita ngomongkan ya
Kelembagaan dan juga ngomong ininya.
Baik, nanti kita akan lanjutkan setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sebelum kita lanjutkan, kita lihat.
Sejumlah pasal kontroversial.
Yang dikritisi oleh sejumlah pihak.
Terkait dengan Undang-Undang MD 3 ini.
Ya, baik. Ini yang awal di pasal 73 awal begitu ya.
DPR berhak memanggil pejabat negara.
Pejabat pemerintah, badan hukum atau masyarakat.
Secara tertulis untuk hadir dalam rapat DPR.
DPR berhak memanggil paksa dengan menggunakan
Polri terhadap siapa pun yang tidak hadir.
Selama 3 kali berturut-turut tanpa alasan yang sah.
Siapa pun yang bisa dipanggil paksa.
Dapat disandra paling lama 30 hari.
Sementara dari hasil revisi.
Mengajukan permintaan tertulis kepada Kapolri.
Lalu Kapolri memerintahkan kepada kepolisian.
Di daerah tempat domisili badan hukum.
Dan atau masyarakat yang dipanggil paksa.
Untuk dihadirkan memenuhi panggilan DPR.
Kapolri dapat menyandra badan hukum.
Dan masyarakat paling lama 30 hari.
Kemudian kita bicara pasal 122 yang awal.
Disebutkan MKD bertugas melakukan penyelidikan.
Dan verifikasi atas pengaduan terhadap anggota DPR.
Karena tidak melakukan kewajibannya.
Tidak hadir selama 3 bulan berturut-turut.
Ataupun melanggar undang-undang.
Sementara di pasal 122 yang revisi.
Disebutkan MKD dapat mengambil langkah hukum.
Atau langkah lain kepada siapa pun yang merendahkan.
Kehormatan DPR dan anggota DPR.
Lalu di pasal 245 awal disebutkan pemanggilan.
Dan permintaan keterangan untuk penyidikan.
Terhadap anggota DPR yang diduga melakukan.
Tindak pidana harus mendapatkan persetujuan.
Tertulis dari Presiden.
Kemudian revisi dari pasal 245 disebutkan pemanggilan.
Dan permintaan keterangan untuk penyidikan.
Terhadap anggota DPR yang diduga melakukan.
Tindak pidana harus mendapatkan persetujuan.
Tertulis dari Presiden setelah mendapat pertimbangan.
Dari MKD atau Mahkamah Kehormatan Dewan.
Kalau tadi sampai pada argumen soal ini adalah.
Elected official, kemudian diperbandingkan dengan.
Dpd kan nggak diperlakukan sama.
Kalau mau itu dipukul rata sama DPD iya juga. DPD juga. DPRD juga.
Kepala kepala daerah dan sebagainya gitu, apa bedanya?
Jadi gugur ini maksudnya nih. Ya, maksud saya.
Kalau disamakan mekanisme itu sama semua.
Mereka kan juga dipilih semuanya gitu.
Oleh karena itu disebut dalam rumpun yang disebut.
Kira. Ini kan DPR ini pejabat negara.
Presiden pejabat negara.
Bahkan MK macam macam semua disebut sebagai pejabat negara.
Tidak mendapatkan perlakuan seperti itu ya. Perlakuan seperti itu gitu.
Presiden kita mungkin sudah cek.
Kalau melakukan tindak pidana.
Ya bisa langsung ditangani oleh polisi.
Nggak perlu minta izin kepada siapa pun.
Karena yang dimaksud untuk dengan proses DPR dan sebagainya.
Kalau kemudian DPR memproses politiknya.
Nah itu yang pakai mekanisme itu tadi.
Oleh karena itu juga harus dibedakan memang.
Ini kan dua kamar yang berbeda.
Kalian mau menyelesaikan masalah etiknya.
Atau menyelesaikan pidananya kan.
Kalau pidananya tetap aparat penegak hukum.
Nggak bisa di MKD.
Nah, cuman ini berhubungan.
Terkadang tidak berhubungan.
Ini bisa duluan.
Mkd menindaklanjuti dalam bentuk pemecatan misalnya.
Atau ini duluan.
Terkadang ada tindakan yang tidak berhubungan dengan pidana.
Tapi menyalahi etik.
Yang dianggap bertemu dengan salah satu.
Yang meminta sesuatu, dianggap meminta sesuatu kepada pengusaha kan.
Itu tidak melanggar apa pun.
Tapi itu tidak melanggar hukum apa pun.
Hukum maksudnya pidana dalam ini.
Tetapi jelas dia melanggar etik.
Oleh karena itu ya nggak masuk ke pidana ini.
Nggak ada urusan polisi di situ.
Itu urusan MKD semata-mata.
Nah ini dia itu.
Itu ranah yang terpisah ya sebenarnya.
Tidak bisa dilembagakan melalui MKD dulu.
Izin presiden baru diperiksa polisi.
Setiap urusan yang bersifat pidana.
Nggak perlu ada MKD MKD ini.
Ini memang mutlak kewenangan polisi untuk menanganinya.
Bahwa MKD mau bertindak atas nama pelanggaran etik atau tidak, silakan.
Itu ranah tersendiri lagi.
Entah ini nanti terbukti di sini atau tidak terbukti.
Mkd terbukti itu bisa memperkuat dalil MKD untuk memutus.
Kalau nggak terbukti.
Ya mereka punya sisi lain yang mengatakan.
Meskipun nggak terbukti.

Anda kan pernah ketemu.
Kan kira kira gitu.
Bertemu itu saya sudah menyalahi aturan.
Kan kira kira gitu.
Meskipun dia tidak minta, enggak ini misalnya.
Dan itu sama seperti misalnya advokat kan.
Advokat itu kan kode etiknya.
Ya kan, nggak boleh ketemu misalnya dengan hakim.
Atau hakim, sorry.
Hakim nggak boleh ketemu dengan advokat. Kan.
Padahal nggak terjadi ngomongan.
Cuma silaturahmi biasa.
Oleh karena itu tidak masuk pidana.
tidak ada pelanggaran hukum pidana
tidak ada pelanggaran hukum pidana
tapi secara etik bisa salah
Etik dia bermasalah.
Karena itulah kemudian kapan dipisah. Iya, karena itu dipisah.
itu yang harus kita tenangkan
Yang kedua yang saya mengatakan.
Nggak bisa juga dipersamakan antara presiden dengan dpr.
Kalaupun misalnya kita mau lihat itu ya.
Presiden itu dihormati bukan karena statusnya sebagai presiden.
Dalam pengertian eksekutif.
Dia itu dihormati karena dianggap dia adalah simbol negara.
Karena itulah kemudian dia tidak boleh diperlakukan semena mena.
Karena memperlakukan dia itu sama seperti memperlakukan semena mena negara ini. Gitu.
Tetapi DPR sejak kapan kita sebut sebagai simbol negara?
Kan kira kira gitu.
Nah, itu jelas salah satu.
Oleh karena itu kalau misalnya kita merujuk kembali ke soal.
Ini kan napas dari pasal ini nih yang 245 ini.
Hampir sama dengan pasal-pasal Hadzai Artikelen.
Yang saudara Masinton sendiri kalau dengan Hasan Kelly pasti lawan.
Kira-kira gitu tuh ya.
hadzai artikelen itu sama
Haza artikelen itu sebetulnya pada tingkat tertentu bisa dipahami.
Karena yang mereka lindungi itu adalah institusi kerajaan dengan rajanya.
Yang terpisah dengan eksekutif.
Kan kalau kita pakai itu.
Nah, oleh karena itu Anda nggak boleh menghina raja, karena menghina raja sama dengan menghina negara.
Tapi Anda boleh menghina kepala perdana menteri.
Itu dua hal yang beda.
Nah, di kita karena presidensial nggak bisa dipisahkan karena sekaligus dia kepala negara plus juga sebagai kepala pemerintahan.
Tapi karena dominannya kepala pemerintahan yang lebih dominan di sini.
Maka MK mengatakan kepala negara itu dengan sendirinya bisa dalam kutip itu tadi.
Tidak bisa dikenakan pasal pasal atau tidak bisa diberlakukan pasal pasal perlindungan dalam konteks kehormatan.
Karena dia dominannya adalah eksekutif.
dominannya sebagai kepala pemerintahan
dominannya sebagai eksekutif
Baik, ada pendapat tambahan.
Saya setuju dengan pendapat Bung Rai tadi.
Tapi sudut pandangnya beda.
Jadi dalam hukum tata negara itu.
Kita mengenal ada konsep lembaga kepresidenan, lembaga eksekutif, lembaga yudikatif begitu ya.
Nah, jadi yang tadi dianalogikan oleh Bang Masinton itu sebenarnya adalah konsep lembaga kepresidenan.
Nah, kalau lembaga DPR yang kita bicarakan di 245 ini bukan lembaga DPR-nya.
Tapi anggota-anggota DPR.
Itu satu. Kemudian yang
Bisa terpisahkan gitu ya?
Oh iya, bisa terpisahkan.
Karena dalam konsep hukum tata negara itu ada aspek kelembagaan.
Kemudian ada aspek pejabatnya.
Jadi memang dibedakan seperti itu.

Yang kedua yang ingin saya ingatkan juga adalah.
Mahkamah Konstitusi waktu itu justru mengatakan.
Tadinya awalnya kan pasal 245 ini yang serupa ada izinnya dari MKD.
Tapi Mahkamah Konstitusi bilang dengan alasan bahwa ini soal persamaan di muka hukum.
Maka dia bilang oke presiden saja.
Tapi konteksnya bukan soal kewibawaan lembaga dan seterusnya.
Konteksnya adalah soal administratif.
Karena Mahkamah Konstitusi juga membatalkan izin presiden untuk pemeriksaan kepala-kepala daerah misalnya.
Jadi semangatnya apa sebenarnya?
Semangatnya sebenarnya adalah supaya menjaga kesinambungan kerjanya wakil rakyat.
Jadi bukan soal menjaga kewibawaan dan lain sebagainya.
Sehingga pasal 245 ini sebenarnya tidak pas dengan semangat demokrasi di negara ini.
Nah, saya boleh tambahkan diri.
Tambahnya kita setelah jeda ya Bang Masinton juga nanti.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Sekali lagi tadi bantahan argumennya sudah disampaikan Bang Masinton.
Tidak bisa kalau alasan pejabat terpilih atau elected official tadi dicontohkan DPRD enggak, DPD enggak.
Begitu bagaimana?
DPRD kan statusnya bukan pejabat negara.
Kalau DPD bagaimana?
Pemerintahan daerah.
Kalau DPD bagaimana?
Dpd juga nanti akan diperlakukan sama.
Oh, akan menyusul.
Undang-undangnya ganti lagi dong. Belum ada di undang.
Ini satu undang-undang, Bang.
Ini kan begini.
Kalau DPD itu kan dalam fungsi yang berbeda ya.
Fungsinya juga berbeda.
Dia tidak melakukan fungsi fungsi seperti DPR.
Nah, maka sebenarnya adalah.
Ini nggak ada yang berbeda dengan.
Yang sebelumnya gitu.
Dia tetap melalui izin.
Bahkan MK memutuskan izinnya bukan lagi MKD tapi presiden.
Jadi tetap izin ada.
Jadi diperlukan tetap izin.
Nah, kalau umpama dia melihat orang ada yang nggak senang.
Di luar tugasnya.
Terus orang tersebut lapor.
Kan bisa aja dikriminalisasi.
Seperti itu, Pak.
Perbuatan tidak menyenangkan apa segala macam.
Nah, ini di mana mekanisme penyelesaian?
Hanya pelaporan kan, belum bentuk kriminalisasi.
Maka diatur supaya tidak dengan mudah orang ya.
Mengkriminalisasi yang namanya pejabat.
Walaupun konsekuensinya proses penegakan hukumnya akan berbeda dengan orang yang bukan anggota DPR begitu ya.
Ya ini memang.
Resiko seperti itu, konsekuensinya.
Ya dia memang dia pejabat yang dipilih, Pak.
Sama dengan presiden juga dia memiliki privilege yang.
Ya memang dia dipilih, Pak.
Dia tidak bisa diperlakukan.
Apa sembarangan juga.
Ya, bukan kita minta diperlakukan istimewa gitu.
Tapi dia harus dijaga.
Dari perbuatan yang.
Itu bisa merugikan.
Apa posisi dia gitu.
Suatu saat kita ketemu Bung Indra di jalan, kita tidak saling kenal, tidak apa.
Saya melihat Bung Indra.
Bung Indra mau keberatan dengan pandangan saya.
Sebagai anggota DPR.
Maka itu prosesnya harus ke MKD dulu.
Sehingga orang tidak mudah.
Kalau misalnya tadi kayak kritik Mbak Bivitri menarik.
Dengan mudah.
Kan itu di luar tugas.
Soal mempercepat itu.
Sedikit kritisi.
Supaya tidak lupa dari Mbak Bivitri tadi.
Kemudian itu terjadi di tengah masa reses.
Bagaimana MKD bisa dikatakan cepat berproses?
Karena mereka juga anggota DPR.
Sedang masa reses.
Kalau ada yang sangat urgent.
Pelaporan itu yang memang harus ditindaklanjutin.
Ya memang harus.
Persidangan itu kan tidak harus.
Masa reses itu juga bagian dari persidangan, Mbak.
Dikerjakan di luar gedung DPR.
Tapi proses MKD kan tidak bisa juga dilakukan di luar kan?
Dia bisa melakukan langsung di ininya.
Di gedung DPR itu.
nah seperti itu
Jadi sebenarnya itu hal teknis lah.
Tapi intinya adalah.
Ini bukan dalam konteks umpama.
Supaya DPR tidak tersentuh hukum.
Bisa tersentuh, Pak.
cuman agak berat
Supaya anggota DPR.
Tidak mudah dikriminalisasi.
Tidak mudah disemena-menakan.
Perbuatan tidak menyenangkan, contoh begitu.
Apa lantas polisi memanggil dengan mudah begitu? Kan nggak.
Bisa, ya semua nanti akan diperlakukan begitu. Tentu nanti ada kewenangan kepolisian juga kan berarti. Gini, Iya, tentu. Ya. Ya, gitu loh. Jadi menjaga kriminalisasi Kalau prinsip itu tidak berlaku kepada anggota DPR saja, kepada semua warga.
bung indra tidak suka dengan tetapan saya
Sebenarnya kan bukannya artinya dengan mudah.
MKD jadi nambah layer satu lagi nih, lapisan satu lagi yang mungkin akan lama.
Dan yang kedua, mungkin sekali tidak independen. Nah, ini yang sebenarnya dikhawatirkan yang menghilangkan asas equality before the law. Oke, sebelum kita tutup.
Karena waktu sudah habis sebenarnya.
Begini, Bang Rey dan juga Mbak Bivitri, ketika disebutkan.
Tadi ada pernyataan yang sebenarnya terlalu mudah disampaikan oleh anggota dewan juga.
Kalau tidak suka ya silakan.
Review ke MK begitu. Kalau itu memang.
Cuman bagaimana tanggapan Anda dengan pernyataan seperti itu? Aku baru kali ini anggota DPR semangat supaya orang lain MK itu JR ini undang-undang yang mereka produksi. Sebelum-sebelumnya mereka selalu mengatakan.
Jadi logikanya menurut saya nggak pas dengan tugas mereka. Masih ada beberapa pasal yang lain yang akan kita bahas lain kali, tapi untuk malam ini saya ucapkan.